Tak kunjung diperbaiki oleh pemerintah, warga Probolinggo bersama anggota TNI.
Akhirnya memperbaiki jembatan penghubung dua desa yang rusak dengan alat seadanya.
Pasalnya, sejak jembatan rusak sudah 3 anak terjatuh dari jembatan.
Selasa pagi, warga desa Banjarsari, Kecamatan Sumber Asih, Probolinggo, Jawa Timur,
Dibantu anggota TNI 0820 Probolinggo.
Akhirnya bergotong royong memperbaiki jembatan penghubung dua desa yang rusak parah.
Akibat diterjang banjir lahar dingin Gunung Bromo beberapa tahun silam.
Aksi ini sebagai bentuk keprihatinan.
Karena meskipun sudah sering dilaporkan ke dinas terkait.
Namun Pemda Probolinggo tak pernah memperhatikan nasib jembatan peninggalan Belanda ini.
Dengan peralatan seadanya, warga dan anggota TNI menambal sulam jembatan yang berlubang.
Meski hanya tambal sulam.
Namun warga, siswa dan guru sekolah dasar negeri Banjarsari.
Sangat senang dengan diperbaikinya jembatan ini.
Karena mereka kini tak perlu lagi memutar arah dengan jarak tempuh belasan kilometer lebih jauh.
Atau menyambung nyawa melintasi jembatan ini.
Gimana jalannya kalau sudah enak gimana?
Pinginnya punya jembatan yang seperti apa?
Oh, yang lurus.
Sekarang masih apa?
Sementara itu, selain bentuk keprihatinan.
Perbaikan jembatan tersebut juga merupakan program TNI Manunggal Membangun Desa.
Karena kita ya sesuai 8 wajib TNI, membantu kesulitan masyarakat dan sekelilingnya.
Itu adalah tugas kita.
Untuk jembatan sendiri ini mungkin?
Ya rusaknya karena mungkin terlalu lama, Mas.
Diharapkan dengan diperbaikinya jembatan ini.
Ke depan tidak ada lagi korban jiwa.
Pasalnya, selama ini ada tiga anak terjatuh akibat rusaknya jembatan ini.